Mulai Senin 5 Juli 2021, para pekerja di sektor kritikal dan esensial.
Jika ingin melakukan aktivitas di area ibu kota.
Diwajibkan untuk mengantongi STRP atau surat tanda registrasi pekerja.
Lantas, bagaimana cara untuk mendapatkan STRP tersebut?
Salah satu syarat keluar masuk DKI Jakarta adalah memiliki surat tanda registrasi pekerja atau STRP.
Surat ini pada awalnya bisa dibuat perorangan melalui situs jakevo.jakarta.go.id.
Sejak Senin siang, saya mencoba mengakses laman tersebut dengan menyiapkan beberapa berkas digital yang dibutuhkan.
Seperti KTP, pas foto, surat tugas dari kantor, dan sertifikat vaksin.
Namun kendala sudah dihadapi sejak awal.
Acapkali laman tak dapat dibuka dengan keterangan banyak pengguna yang mengakses situs itu.
Untuk memverifikasi email sebagai langkah awal pendaftaran di JakEvo pun,
Membutuhkan waktu 30 menit karena terjadi error.
Kemudian pada tahap selanjutnya, yakni pengisian data pribadi.
Saya tidak dapat menyimpan data yang telah diisi.
Sejak Senin siang hingga pukul 4 sore.
Saya berupaya menghubungi nomor call center yang tertera untuk meminta bantuan.
Tetapi tidak kunjung tersambung.
Maaf, Anda berada di luar waktu layanan kami.
Silahkan Anda menghubungi kami kembali pada hari Senin.
Sampai dengan Jumat.
Menanggapi masalah sulitnya akses situs jakevo.jakarta untuk membuat surat tanda registrasi pekerja,
Wakil Gubernur DKI Jakarta, Ahmad Riza Patria mengaku server sempat bermasalah karena banyak yang mengakses.
Semua wajar di awal sulit diakses karena semua masuk secara bersamaan.
Dan sekarang sudah bisa secara berangsur, sudah pulih kembali, sudah baik.
Servernya juga ditingkatkan.
Insya Allah dalam waktu 5 jam.
Setelah syarat-syarat terpenuhi.
Sudah akan mendapatkan hasil.
Pada Selasa pagi, saya kembali mencoba mengakses situs JakEvo untuk membuat surat tanda registrasi pekerja.
Tetapi mengalami kendala serupa.
Berulang kali mencoba, saya kerap mendapati beberapa kendala.
Mulai dari kesulitan ketika verifikasi email.
Hingga ketika melakukan pengisian dan juga penyimpanan data personal.
Sebelum saya menginput atau memasukkan berkas-berkas yang diperlukan.
Untuk menunjang STRP tersebut.
Nah, berdasarkan keputusan terakhir dari Gubernur Provinsi DKI Jakarta.
Hanya perusahaan saja yang bisa mengakses situs atau website resmi tersebut untuk mendapatkan STRP.
Nah, tapi per pagi ini kita coba untuk mengakses situs tersebut masih error.
Nah, berhubung saya merupakan salah satu pekerja di sektor esensial.
Yang tinggal di salah satu kota penyangga ibu kota.
Tapi hingga pagi ini saya belum mendapatkan STRP.
Apakah saya bisa masuk ke ibu kota dengan membawa 3 senjata yang saya miliki?
Mulai dari surat tugas dari kantor, kemudian saya memiliki sertifikat vaksin.
Dan juga hasil swab antigen yang negatif.
Mari kita coba cari tahu.
Kami pun mencoba menelusuri ruas Jalan Kalimalang.
Yang merupakan salah satu titik penyekatan daerah penyangga ibu kota.
Hari ini terpantau tidak seramai kemarin, hari pertama penerapan PPKM darurat pada hari kerja.
Surat tugas dari kantor sudah saya siapkan agar bisa melewati pos penyekatan yang dijaga ketat oleh petugas.
tidak ada masalah
apakah saya bisa melintas
Aduh, nggak bisa, Mbak. Mbak, silakan.
Udah bawa surat izin kantor?
Nggak bisa, silakan putar lewat BKT aja. Ya.
Di sana.
Perbolehkan apa enggak, yang jelas perintahnya nggak boleh masuk Jakarta.
Jadi syaratnya apa dong Pak? Kalau dari surat kantor nggak boleh juga
Ya nggak boleh, silakan Mbak. Mbak lanjut lihat BKT aja, di sana boleh apa enggaknya silakan ya.
Saya sudah berupaya untuk menunjukkan surat tugas dari kantor di titik sekat tersebut.
Pihak dari petugas tidak mengizinkan saya untuk melintas.
Nah, tapi yang disayangkan adalah petugas tidak menjelaskan sebenarnya syarat apa saja.
Yang bisa memperbolehkan seseorang masuk ke wilayah DKI Jakarta melalui titik penyekatan tersebut.
Penerapan kebijakan pemberlakuan STRP sebagai syarat pekerja keluar masuk Jakarta tentu perlu dievaluasi.
Bukan hanya pekerja yang kebingungan menghadapi kebijakan yang berubah-ubah.
Tetapi juga petugas kewalahan.
Dalam menyaring pekerja sektor kritikal dan esensial di titik penyekatan yang jumlahnya tidak sedikit.
Berdasarkan pemantauan tim di lapangan,
Hanya tenaga kesehatan yang diprioritaskan dan diperkenankan melintasi pos penyekatan.
Dengan menunjukkan kartu identitas kerja unit layanan kesehatan masing-masing.
Clarissa Aradia, Daud Thompson, Jakarta.